Mengikat janji.
Setia abadi.
Kau duet sejati.
Tiada yang dapat.
Oh.
Kau dua sejati. Ayo masker, ayo vaksin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, salam sejahtera untuk kita semuanya.
Hari ini saya akan menyampaikan.
Perkembangan penanganan COVID-19.
Saya akan menyampaikan.
Perkembangan kasus di Indonesia.
Terutama untuk melihat kesiapan kita.
Menuju periode Natal.
Dan Tahun Baru.
Seperti yang sudah saya sampaikan pada
Konferensi pers beberapa waktu yang lalu.
Indonesia belum pernah berhasil.
Melewati periode libur panjang.
Tanpa menimbulkan kenaikan kasus.
Oleh sebab itu,
Periode Nataru menjadi penting.
Agar kita dapat bersama-sama.
Mencegah naiknya kasus.
Sejak saat ini.
Kesiapan dari sisi perkembangan kasus.
Masih cukup terkendali.
Terdapat 6 provinsi yang sempat.
Mengalami kenaikan kasus harian.
Yang cukup signifikan.
Mengalami penambahan kasus harian.
Dari 1 menjadi 18 kasus.
Dalam 4 hari.
Kemudian di Bangka Belitung.
Terdapat perubahan kasus harian.
Dari 8 menjadi 15 kasus.
Dalam 2 hari.
Sedangkan di DKI Jakarta.
Terdapat penambahan kasus harian.
Dari 41 menjadi 70 kasus.
Dalam 2 hari.
Mengalami kenaikan kasus.
Dari 29 menjadi 83 kasus.
Dalam 3 hari.
Dan di NTT.
Terdapat penambahan kasus.
Dari 3 menjadi 20.
Dalam 3 hari.
Dan terakhir, Papua Barat.
Mengalami penambahan kasus.
Dari 4 menjadi 13 kasus.
Dalam 5 hari.
Meskipun perkembangan kasus dinilai cukup baik.
Angka reproduksi efektif.
Yang menunjukkan potensi penularan.
Dalam suatu populasi.
Sudah mulai menunjukkan kenaikan di beberapa provinsi.
Seyogyanya menjadi alarm dini.
Dalam penetapan langkah-langkah pengendalian.
Sampai saat ini.
Terdapat dua pulau.
Yang mengalami kenaikan RT.
Yaitu Pulau Jawa.
Yang sebelumnya
Pada tanggal 11 November 2020.
Naik menjadi
Pertanggal 2 Desember 2000.
Dan Pulau Sulawesi.
yang sebelumnya sembilan puluh lima
Pada tanggal 11 November.
2021 menjadi 0,5.
Pertanggal 2 Desember 2000.
Naiknya angka RT pada beberapa wilayah.
Tidak dibarengi dengan.
Kepatuhan akan protokol kesehatan.
Aspek penting.
Untuk mencegah terjadinya penularan.
Seperti tampak pada daftar.
Kabupaten kota yang tidak patuh memakai masker.
Data menunjukkan bahwa pada kabupaten kota ini hanya kurang dari 60% warga yang patuh memakai masker.
Beberapa provinsi penyumbang adalah Jawa Tengah menyumbang 3 kabupaten kota.
Yaitu Kabupaten Cilacap, Kabupaten Tegal, dan Kabupaten Rembang.
Sedangkan Kalimantan Selatan menyumbang 3 kabupaten kota.
Yaitu Kabupaten Balangan, Kabupaten Kota Baru, dan Kota Banjarbaru.
Sedangkan Sulawesi Selatan menyumbang 3 kabupaten kota.
Yaitu Kabupaten Baru, Bulukumba, dan Toraja Utara.
Sedangkan Sulawesi Tenggara menyumbang 5 kabupaten kota.
Yaitu Kabupaten Wakatobi, Kabupaten Buton, Kabupaten Buton Selatan,
Kabupaten Konawe Selatan.
Dan Kota Bau-Bau.
Serta Sumatera Selatan menyumbang 3 kabupaten kota.
Yaitu Kabupaten Empat Lawang, Kabupaten Ogan Komering Ulu Selatan,
Serta Kabupaten Banyuasin.
Selain kepatuhan terhadap protokol kesehatan.
Mobilitas penduduk juga berpotensi memberikan ruang terjadinya penularan.
Kabar baiknya, saat ini mobilitas pada masing-masing pulau.
Yaitu Bali, Jawa, Kalimantan.
kabar baiknya saat ini mobilitas pada masing masing pulau yaitu bali jawa dan jawa yang berpengaruh untuk mengembangkan kesehatan

Semuanya menunjukkan penurunan sejak awal November.
Mobilitas pada Pulau Maluku masih di atas mobilitas pembanding pada Februari 2000.
Sementara pada Pulau Nusa Tenggara baru sedikit berada di bawah pembanding tersebut.
Untuk mencegah kenaikan kasus pada periode Nataru.
Mobilitas penduduk harus terus dikendalikan.
Dan dilakukan dengan aman.
Masyarakat dimohon untuk melakukan mobilitas hanya ketika diperlukan.
Dengan tetap mematuhi protokol kesehatan dan menyiapkan syarat perjalanan yang diperlukan.
Seperti testing dan vaksinasi.
Dari sisi kuratif, di tengah usaha untuk mengendalikan jumlah kasus.
Kesiapan fasilitas kesehatan untuk menangani pasien COVID-19.
Merupakan aspek yang harus terus diperhatikan.
Sejauh ini, Indonesia masih tetap mempertahankan kesiapsiagaan.
Terlihat dari data tempat tidur untuk COVID-19 yang cenderung tetap dan belum dikonversi kembali.
Meskipun secara nasional jumlah keterisian tempat tidur atau bed occupancy ratio.
Untuk keperluan isolasi pada rumah sakit rujukan menunjukkan tren penurunan.
Terlihat adanya kenaikan bor isolasi.
Di beberapa provinsi.
Sehingga kita harus meningkatkan kewaspadaan.
Provinsi yang menunjukkan kenaikan BOR.
Di Kalimantan Tengah.
2,4.
Sedangkan di Papua.
Aceh menunjukkan kenaikan.
3 Desember.
Dan di Jawa Tengah.
Pelaporan kinerja posko tingkat desa atau kelurahan.
Juga perlu menjadi perhatian.
Pasalnya, jumlah posko yang memantau kepatuhan di daerahnya.
Telah mengalami penurunan selama 9 minggu terakhir.
Jumlah laporan pemantauan tertinggi.
Tercatat pada tanggal 3 Oktober 2020.
Yaitu sejumlah 5,5 juta laporan.
Namun per minggu ini hanya masuk sejumlah 3 juta laporan.
Selain itu, perlu menjadi perhatian pada 17 provinsi.
Yang sudah 2 minggu tidak melaporkan pembentukan posko.
Provinsi tersebut adalah Bali, Banten, Gorontalo,
Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara.
Kepulauan Riau, Maluku, Maluku Utara, NTB, NTT,
Papua, Sulawesi Barat, Sulawesi Utara, Sulawesi Tengah.
Sumatera Barat, dan Sumatera Selatan.
Dari penjabaran data-data tersebut, mulai dari data kasus, RT,
Kepatuhan protokol kesehatan, kinerja posko, mobilitas penduduk.
Hingga bor, kita sudah menjumpai adanya perkembangan yang kurang baik.
Terutama pada beberapa wilayah yang sudah disebutkan.
Mencegah naiknya kasus pada periode Nataru justru penting.
Untuk dilakukan sejak saat ini, saat perkembangan kurang baik.
Belum terjadi dalam jumlah yang besar dan meluas.
Oleh sebab itu, pemerintah daerah diminta untuk memperbaiki.
Keadaan di daerahnya selambat-lambatnya minggu depan.
Selama periode Nataru, setiap indikasi kenaikan akan diberikan atensi.
Untuk memastikan tidak ada kenaikan kasus selama periode ini.
Masyarakat juga dimohon untuk mematuhi kebijakan yang ditetapkan.
Oleh pemerintah sepanjang periode Nataru untuk mencegah lonjakan kasus.
Dan tetap mempertahankan disiplin protokol kesehatan, yaitu mencuci tangan.
Memakai masker, dan menjaga jarak, melakukan mobilitas dengan aman pada saat diperlukan, serta ikut dalam program vaksinasi. Penting untuk diingat, pemerintah
Sejak dini. Selanjutnya, saya akan mencoba menjelaskan pembelajaran dari fenomena varian baru COVID-19. Saat ini, dunia termasuk Indonesia sedang menghadapi kemunculan
Varian Omikron atau B.
Sejak ditetapkan oleh WHO sebagai varian yang menjadi perhatian.
Atau variant of concern (VOC) pada 2 minggu lalu penyebarannya sudah meluas.
Tidak hanya di negara-negara di benua Afrika, namun juga lintas benua.
Dengan total 57 negara.
Kemunculan varian baru di tengah pandemi COVID.

Akan terus ada selama penularan masih terjadi.
Sebelum Omicron, telah ditemukan berbagai varian COVID-19 seperti Alpha, Beta,
Gamma, Mu, serta varian Delta yang saat ini menjadi varian paling dominan.
Setelah sempat menyebabkan lonjakan kasus di beberapa negara.
Tentunya terdapat poin-poin penting pembelajaran dari berbagai varian tersebut.
Yang perlu untuk terus diingat dalam menghadapi dinamika COVID-19 saat ini.
Dan di masa yang akan datang.
Pertama, pembelajaran adanya rentang waktu dalam mengidentifikasi karakteristik varian baru.
Identifikasi perubahan genetik atau mutasi pada virus merupakan hal yang mudah.
Dan cepat untuk dilakukan di laboratorium.
Penting untuk diingat, tidak semua perubahan genetik ini akan mengubah karakteristik.
Virus, terutama dapat memperburuk pandemi COVID-19 seperti lebih mudah menular.
Lebih parah gejalanya, dan menurunkan efektivitas vaksin.
Meskipun demikian, dengan teknologi saat ini masih dibutuhkan waktu untuk memastikan.
Apakah perubahan genetik yang terjadi betul-betul akan merubah karakteristik virus?
Baik dengan memperbanyak studi dan memperluas subyek penelitian.
Dunia, termasuk Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO, juga terus belajar dari dinamika.
Pada kemunculan varian Delta, varian ini telah ditemukan di India pada Oktober 2020.
Dan pertama kali dideteksi di Indonesia pada Januari 2000.
Seiring berjalannya waktu, varian ini menimbulkan lonjakan kasus di berbagai negara.
Khususnya di India.
WHO menetapkan varian ini sebagai varian diamati atau varian of interest pada 4 April 2021.
Dan sebagai varian yang menjadi perhatian atau varian of concern pada tanggal 11 Mei 2020.
Atau dalam kurun waktu satu bulan kemudian.
Meskipun terdapat rentang waktu antara temuan mutasi di laboratorium dengan kepastian perubahan karakteristik virus.
Pada kemunculan Omicron, WHO mengambil langkah antisipatif yang cepat dengan merubah status VUM.
Atau varian under monitoring Omicron menjadi VOC hanya dalam waktu 2 hari setelah ditetapkan.
Pembelajaran pertama sendiri mendasari pembelajaran kedua, yaitu pentingnya langkah antisipatif.
Dan preventif dalam penanganan varian.
setidaknya terdapat tiga preventif varian baru
Setidaknya terdapat tiga preventif.
Strategi preventif yang krusial dalam mencegah importasi kasus.
Yaitu kebijakan pada pintu masuk perjalanan internasional, kebijakan pengendalian mobilitas, dan kebijakan protokol kesehatan.
Pertama, kebijakan pada pintu masuk perjalanan internasional mencakup pembatasan sementara asal pelaku perjalanan.
Karantina, hingga entry dan exit test.
Selama ini, pertimbangan kebijakan ini didasarkan pada hasil studi ilmiah dengan berbagai penyesuaian.
Sebagai contoh, kebijakan karantina.
Karantina bertujuan untuk mengamati seseorang selama masa inkubasi.
Yaitu masa sejak seseorang tertular hingga menunjukkan gejala.
Hasil studi dari berbagai meta-analisis dan berbagai rekomendasi organisasi kesehatan menetapkan masa.
menetapkan masa inkubasi covid sembilan belas adalah berapa lama
hasil studi dari berbagai meta analisis dan berbagai rekomendasi organisasi kesehatan menetapkan masa inkubasi covid sembilan belas

Menuangkan hal tersebut dalam rekomendasinya dengan catatan durasi ini perlu disesuaikan dengan kondisi masing-masing negara.
who menuangkan hal tersebut dalam rekomendasinya dengan catatan durasi ini perlu disesuaikan dengan kondisi masing masing negara
Karantina selama ini masih didasarkan pada modeling matematika.
Untuk melihat seberapa besar peluang lolosnya orang positif apabila durasi karantinanya dipersingkat.
Dengan ditambah dengan upaya entry dan exit test.
Sebagai contoh adalah publikasi Ashcroft dan kawan-kawan tahun 2012.
Contoh lain adalah publikasi Wells tahun 2020 yang menyebutkan probabilitas lolosnya orang positif dengan karantina 8 sampai dengan 14 hari.
Dilengkapi testing adalah sebesar 0,0025 atau sangat kecil.
Ke depannya, Indonesia perlu untuk mencatat dan menganalisis data-data individual real di lapangan secara mendetail.
Agar dapat digunakan sebagai landasan kebijakan yang diharapkan lebih optimal mencegah importasi kasus sesuai dengan temuan nyata di lapangan.
Kedua dan ketiga.
Pengendalian mobilitas dan kebijakan protokol kesehatan.
Kedua hal ini apabila tidak dikendalikan dengan baik merupakan kondisi yang mendukung virus untuk terus menular dalam masyarakat.
Dan dapat semakin memperluas keberadaan varian.
Terlebih pula, kondisi semacam ini juga dapat menimbulkan lonjakan kasus.
Seperti pembelajaran lonjakan kasus kedua di Indonesia pada saat varian Delta sudah bersirkulasi.
Dan pembelajaran.
Terakhir, penting pendekatan global dalam menangani pandemi COVID-19.
Meskipun pandemi terjadi di seluruh dunia, nyatanya hingga saat ini belum semua negara memiliki akses yang sama terhadap vaksin, obat, dan alat kesehatan.
Sebagai contoh adalah kesetaraan akses vaksin.
Berbagai literatur termasuk publikasi Nissen dan kawan-kawan pada Matrix di awal Juli 2000.
Menyatakan bahwa terdapat variasi varian COVID-19 yang lebih banyak pada kelompok-kelompok yang belum divaksin.
Sehingga disimpulkan, vaksin dapat mencegah terbentuknya varian baru.
Sementara itu, tidak semua negara memiliki akses yang setara terhadap vaksin.
Meskipun varian baru yang muncul dapat berdampak luas tanpa memandang batas negara.
Selanjutnya, Indonesia sendiri saat ini.
Sedang berada dalam kondisi kasus yang terkendali.
Meskipun beberapa wilayah telah menunjukkan perkembangan kasus yang tidak cukup baik.
Kondisi yang terkendali dapat menjadi bumerang apabila kita lengah dan abai terhadap pembelajaran.
Dari dinamika COVID-19 yang telah kita cermati bersama.
Mengingat upaya kuratif sangat mahal dan berisiko menimbulkan fatalitas.
Indonesia dan dunia harus konsisten mengedepankan upaya-upaya preventif dalam pengendalian pandemi.
Khususnya kedisiplinan protokol kesehatan, pengendalian mobilitas, serta kesetaraan akses vaksin.
Munculnya Omicron seyogyanya menjadi pengingat bahwa pandemi merupakan tantangan global.
Yang tidak akan selesai apabila hanya beberapa negara saja yang berhasil mengendalikan kasus.
Saya akan melakukan penjelasan perkembangan penanganan COVID-19 lainnya.
Yaitu pemerintah telah mengeluarkan instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 65 tahun 2020.
Dan berdasarkan Inmendagri ini, penerapan PPKM di luar Pulau Jawa dan Bali.
Kembali dilanjutkan terhitung mulai tanggal 7 hingga tanggal 20.

Khusus, tidak ada perubahan pengaturan leveling dalam Inmendagri.

Pemerintah memberikan tambahan aturan terkait dengan pelaksanaan Developmental Basketball League atau DBL.
Yang ditentukan oleh Persatuan Bola Basket seluruh Indonesia.
Dan penyelenggara serta wajib mengikuti aturan protokol kesehatan dari Kementerian Kesehatan.

Saya ingatkan kepada masyarakat untuk senantiasa berhati-hati dalam beraktivitas.
Mengingat adanya risiko bencana alam di akhir tahun 2022.
Untuk itu, saya minta demi keselamatan masyarakat luas.
Agar setiap dari kita memantau situasi terkini terkait potensi bencana.
Dari beberapa website yang dimiliki oleh pemerintah.
Untuk melihat dashboard kebencanaan.
Di antaranya adalah.
Dengan kita mengetahui update situasi terkini.
Maka kita bisa meminimalisir dampak negatif dari bencana semaksimal mungkin.
Selanjutnya akan ada tambahan penjelasan terkait peraturan transportasi.
Yang berlaku selama periode Natal 2021 dan Tahun Baru 2022.
Oleh staf khusus Menteri Perhubungan.
Ibu Adi.
kemudian saya akan menyebutkan apa yang telah kita lakukan
untuk pohon transportasi
ini adalah langkah khusus menteri perhubungan ibu adita irawati
untuk itu silahkan dijelaskan ibu adita
Terima kasih, Profesor Wiku.
Baik rekan-rekan media.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, salam sejahtera untuk kita semuanya.
Rekan-rekan media, pertama-tama kami ucapkan terima kasih banyak.
Atas dukungan rekan-rekan semua kepada sektor transportasi.
Khususnya selama masa pandemi COVID-19 ini. Dan menjelang
Nataru, sektor transportasi.
Selalu berupaya agar
Mobilitas masyarakat ini tetap dapat.
Dilayani dengan menerapkan.
Protokol kesehatan yang ketat dan
Pengawasan oleh seluruh unsur yang terkait.
Seperti yang telah disampaikan oleh
Profesor Wiku tadi, menjelang Natal.
Dan tahun baru selalu ada kecenderungan.
Kenaikan mobilitas masyarakat.
Untuk berbagai kepentingan.
Untuk menemukenali sejauh
Mana animo masyarakat dalam melakukan
Perjalanan atau mobilitas ini.
Kami di Kementerian Perhubungan.
Telah melakukan 3 kali.
Survei, yaitu di bulan
Dan yang terakhir di bulan Desember.
Khususnya setelah diumumkannya.
PPKM level 3 di seluruh Indonesia.
Survei yang dilaksanakan.
Oleh Balitbang Kemenhub ini.
Diikuti oleh 45
Dan dilakukan secara online.
Adapun wilayah yang
diikuti oleh responden adalah
Wilayah Jawa dan Bali.
Hasil dari survei ini
Dengan dibatalkannya PPKM level 3,
Di seluruh Indonesia.
Masih terdapat potensi pergerakan.
Sebesar 7,1%.
Atau sekitar 11 juta orang.
Yang akan melakukan mobilitas.
Atau melakukan perjalanan.
Khusus untuk Jabodetabek.
Potensinya sebesar 7%
Atau sekitar 2,3 juta orang.
Selain melakukan survei ini,
Di Kementerian Perhubungan juga.
Telah meminta masukan.
Dari berbagai pihak.
Termasuk pengamat transportasi.
Sosiolog, dan juga stakeholders lainnya.
dalam rangka untuk penyusunan kebijakan.
Masukan ini tentu menjadi bahan pertimbangan.
Bagi kami untuk menyusun.
Aturan terkait dengan pengendalian.
Oleh karena itu rekan-rekan media,
Mengantisipasi kecenderungan mobilitas.
Masyarakat di saat Nataru yang
Angkanya setidaknya sudah kita bisa dapatkan.
Dari hasil survei tadi.
Secara umum, kebijakan pengendalian transportasi
Dilakukan terhadap semua moda transportasi.
baik itu di darat, laut, udara, dan kereta api.
Yang aturan umumnya meliputi hal-hal sebagai berikut.
Yang pertama tentunya adalah
Penerapan syarat perjalanan domestik.
Kementerian Perhubungan memberlakukan
Kepada semua pelaku perjalanan.
Untuk memenuhi persyaratan yang telah.
Ditetapkan oleh Satgas COVID-19.
Antara lain adanya kartu.
Vaksin, hasil negatif PCR atau antigen.
Dan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Ini semua nanti akan dituangkan dalam
Sebuah surat edaran yang akan diterbitkan.
Dalam waktu dekat.
Kemudian yang kedua, akan dilakukan juga
Penerapan pembatasan kapasitas yang bervariasi.
Di masing-masing moda transportasi.
Tentunya dengan adanya PPKM yang akan
Merujuk kepada ketentuan yang ditetapkan oleh

Tentu nanti setiap daerah juga akan bervariasi.
Tergantung dari level PPKM-nya.
Dan ini nanti akan merujuk kepada apa yang
ditetapkan di dalam Inmendagri maupun
Dalam surat edaran Satgas.
Kemudian yang ketiga,
Kementerian Perhubungan juga memastikan.
Kesiapan operasional angkutan umum.
Selama masa Natal dan Tahun Baru ini.
dengan melakukan pengecekan kesiapan.
Dan kelaikoperasionalan armada di setiap moda.
Melalui ramcek kepada armada yang akan dioperasikan.
dan melakukan pengaturan kapasitas dari masing-masing moda.
Kemudian yang terakhir adalah kami juga melakukan peningkatan pengawasan.
Terhadap penerapan protokol kesehatan.
Dan ketentuan-ketentuan terkait pengendalian transportasi.
Perlu kami sampaikan juga bahwa pada sore hari ini
Juga sudah dilakukan rapat koordinasi lintas kementerian dan lembaga.
Yang juga melibatkan BUMN pengelola transportasi di Indonesia.
Baik itu pengelola prasarana maupun sarana.
Untuk memastikan bahwa semua.
Ketentuan yang nanti akan
Diterapkan di masa Nataru ini bisa dipahami dan diterapkan.
Dengan baik di lapangan oleh seluruh pihak. Adapun hal krusial.
Dalam pengaturan mobilitas masyarakat ini.
akan ada banyak pengalaman yang diterapkan
dari pemerintah yang akan memiliki kekuasaan

Transportasi darat, di mana selain diperlukan

Umum juga.
Terdapat potensi pergerakan dengan kendaraan.
Mobil pribadi dan juga kendaraan mobil motor angkutan roda 2 ya.
Yang jumlahnya bisa jadi menjadi signifikan.
Selain itu, bersama Polri dan juga stakeholders yang terkait,
Kami juga akan melakukan pembentukan posko bersama.
Serta melakukan monitoring dan evaluasi secara komprehensif.
Rekan-rekan media, tentu ini semua akan dituangkan di dalam ketentuan.
Seperti sebelum-sebelumnya dalam sebuah surat edaran.
Yang terkait dengan syarat perjalanan, kami akan selalu merujuk kepada
apa yang ditetapkan oleh Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
Dan juga tentunya nantinya instruksi Mendagri.
Apabila nanti ada perubahan tentu kami akan menyesuaikan.
Dan nantinya surat edaran ini akan kami sampaikan.
Dan kami umumkan secara menyeluruh kepada seluruh masyarakat.
Dalam waktu dekat.
Dan saat ini kami masih terus berdiskusi bersama
perusahaan yang terkait dengan syarat perjalanan
Polri untuk memastikan bagaimana nanti pengaturan.
Dari lalu lintas khususnya untuk transportasi darat.
Terkait juga tentunya nanti bagaimana pengaturan di jalan tol.
Di jalan-jalan arteri dan juga di jalur-jalur darat lainnya.
Demikian hal-hal umum yang terkait dengan pengendalian transportasi.
Yang dapat kami sampaikan pada sore hari ini.
Sekali lagi, agar tetap diingat bahwa pandemik ini masih bersama kita.
Natal dan Tahun Baru ada kecenderungan terjadi peningkatan.
Mobilitas, dan tentunya bagaimana pandemik ini dapat kita kendalikan.
Adalah hasil kerjasama kita semuanya.
Pemerintah menyusun regulasi, melakukan pengawasan, dan kami harap juga.
Masyarakat tetap dapat menerapkan protokol kesehatan dengan ketat.
Dan bijak dalam melakukan mobilitas atau perjalanan.
Demikian dapat kami sampaikan.
Saya kembalikan kepada Profesor Diko.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik.
Ibu Adita, rekan-rekan media.
Selanjutnya dalam waktu dekat pemerintah akan menetapkan kebijakan wajib vaksin dosis penuh.
Untuk pelaku perjalanan antar kabupaten atau kota di wilayah aglomerasi.
Selama periode Natal dan Tahun Baru.
Di luar wilayah aglomerasi selama periode Natal dan Tahun Baru.
Bagi daerah di luar Jawa Bali yang cakupan vaksinasinya masih di bawah rata-rata nasional.
Pemerintah pusat memberikan diskresi kepada pemerintah daerah.
Untuk dapat menyesuaikan peraturan sesuai dengan kondisi di daerahnya masing-masing.
Untuk itu, seluruh masyarakat yang belum divaksin secara penuh.
Dapat segera mengunjungi pos pelayanan vaksinasi terdekat.
Termasuk di beberapa bandara dan pelabuhan.
Demikian konferensi pers hari ini.
Saya lanjutkan dengan sesi tanya jawab media.
Terima kasih, Prof.
Pertanyaan pertama dari diankompas.com.
Berita1.com dan Diana Jayakarta News.
Apakah kasus positif COVID-19 akibat penularan varian Omicron saat ini benar-benar belum ada di Indonesia?
Lalu seperti apa perkembangan genome sequencing atas potensi penularan varian ini?
Terima kasih pada kompas.com, berita1.com, Jayakarta News.
Saat ini pemerintah terus memonitor distribusi varian COVID-19.
Melalui sequencing spesimen pelaku.
Perjalanan di tiap pintu masuk yang tersebar di Indonesia.
Dan sampai sekarang belum ditemukan kasus bervarian Omikron.
Kita berharap antisipasi yang kita lakukan secara dini kemarin.
Dapat membendung importasi varian ini.
Pemerintah berkomitmen akan mengoptimalisasi kapasitas testing.
Khususnya alat testing yang memiliki sensitivitas yang tinggi.
Termasuk untuk mendeteksi berbagai varian COVID-19.
Saat ini laboratorium di seluruh Indonesia telah mampu mendeteksi karakteristik genetik.
Kepada sekitar 500 sampai dengan 600 sampel per hari.
Untuk mendukung upaya peningkatan jumlah sequencing.
Khususnya spesimen pelaku perjalanan dari negara-negara.
Yang terdeteksi mengalami transmisi komunitas akibat varian Omicron.
Selain itu, untuk mendukung kebijakan perpanjangan.
Durasi karantina, pemerintah menjamin ketersediaan fasilitas karantina.
Baik Wisma Atlet atau Pasar Rumput dengan kapasitas kamar mencapai 3.700 kamar.
Serta 72 hotel yang tersebar secara nasional.
Terima kasih, Prof. Pertanyaan selanjutnya dari Fitri Liputan6.com dan Diana Jayakarta News.
Terkait pembatalan PPKM level 3 di semua wilayah saat Nataru.
Yang berganti menjadi pengetatan aktivitas masa Nataru.
Apakah dapat menjamin kasus COVID-19 terkendali aman?
Mengingat kita masih waspada dengan varian Omicron.
Dan sedang bersiap menyambut rangkaian kegiatan presidensi G20 tahun depan.
Terima kasih pada liputan6.com dan Jayakarta News.
Pemerintah akan tetap melakukan pengendalian aktivitas masyarakat.
Dengan melanjutkan pelaksanaan PPKM sesuai leveling masing-masing kabupaten kota.
Dengan beberapa pengendalian protokol kesehatan pada sektor aktivitas masyarakat.
Yang berpotensi menimbulkan kerumunan seperti rangkaian ibadah dan perayaan Tahun Baru.
Hal ini ditetapkan dengan harapan penanganan COVID-19 yang diterapkan.
Dapat efektif sesuai kondisi real di lapangan.
Prof, pertanyaan terakhir dari Chico IBC Australia.
Apakah dari Satgas COVID-19 akan mempertimbangkan untuk membuka visa jurnalistik?
Bagi liputan di Indonesia mengingat bahwa banyaknya agenda G20 selama setahun ke depan?
Terima kasih ABC Australia.
Saat ini pihak yang berhak mendapatkan visa masuk ke Indonesia.
Ialah sesuai yang tercantum dalam Permenkumham nomor 34 tahun 2024.
Yaitu visa dinas, visa diplomatik, visa kunjungan.
Visa tinggal terbatas, izin tinggal dinas, izin tinggal diplomatik.
Izin tinggal terbatas dan izin tinggal tetap.
Pada prinsipnya, penetapan jenis visa bagi pelaku perjalanan.
Yang diperbolehkan masuk ke Indonesia merupakan cerminan upaya kehati-hatian.
Perlu diketahui pula bahwa setiap kebijakan ditetapkan melalui berbagai aspek secara holistik.
Jika terjadi penyesuaian kebijakan, pemerintah akan segera mengumumkan kepada masyarakat.
Terima kasih atas perhatiannya.
Dengan demikian konferensi pers pada sore hari ini berakhir.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dua sejoli mencari cinta, cinta bersemi saat pandemi. Oh, masker dan
Vaksin mengikat janji, janji setia, setia.
Oh, oh, oh, masker, oh vaksin, kau duet sejati.
Ayo masker, ayo vaksin. Tiada yang
Dapat merenggut sehatmu. Oh, Master.
Pasti kau dua sejati.
Ayo masker, ayo vaksin, tiada yang dapat merenggut sehatmu.
terima kasih atas perhatian saya
terima kasih atas perhatian saya
terima kasih atas perhatian saya
terima kasih atas perhatian saya